Imbauan MUI Jawa Timur kepada pejabat publik yang beragama Islam untuk tidak menyampaikan salam agama lain memunculkan tanggapan beragam di masyarakat.
Nah, untuk mengelaborasinya, kita sudah tersambung dengan Sekretaris Jenderal MUI Pusat, Bapak Anwar Abbas.
Pak Anwar, assalamualaikum, selamat malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Anwar sudah mendengar imbauan dari yang dikeluarkan oleh MUI Jatim.
Bagaimana kemudian dengan pandangan MUI Pusat? Apakah juga setuju dengan pandangan MUI Jatim bahwa dilarang pejabat publik dilarang untuk mengeluarkan atau menyapa dengan berbagai salam berbagai agama?
Ya. Memberi salam itu di dalam Islam itu adalah termasuk ke dalam kategori ibadah.
Ya, oleh karena itu dalam Islam, umat Islam kalau beribadah dia hanya, dan kalau dia beribadah.
Atau berdoa, dia hanya akan memanjatkan doanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Dan dia tidak boleh memanjatkan doa selain kepada Allah Subhanahu wa taala.
Oleh karena itu salam lintas agama akan menjadi masalah dan akan mengalami problema teologis.
Oleh karena itu, salam lintas agama ini jelas akan membuat kegaduhan.
Ini tadi pagi saya sudah membaca di media.
Wakil Menteri Agama sudah meminta supaya menghentikan polemik tentang salam lintas agama.
Karena apa? Karena salam lintas agama ternyata telah membuat adanya gesekan-gesekan dan kontroversi.
Nah, saya sangat setuju dengan himbauan dari Menteri Agama, Wakil Menteri Agama.
Oleh karena itu bagi saya begini.
Kalau seorang pejabat publik menyampaikan salam melalui salam lintas agama, itu menimbulkan kontroversi.
Itu akan menimbulkan kegaduhan.
Timbul pertanyaan yang tidak menimbulkan kontroversi dan yang tidak menimbulkan kegaduhan, kira-kira soalnya seperti apa?
Ya, kalau dia seorang muslim, dia menyampaikan salam sebagai seorang muslim.
Kalau seandainya dia seorang Kristiani, dia akan menyampaikan salam secara Kristiani.
Kalau dia seorang Hindu.
Dia akan menyampaikan salam secara Hindu.
Kalau dia seorang Buddhis, dia akan menyampaikan salamnya secara Buddhis.
Jadi orang non Islam tidak akan mempersoalkan kalau orang Islam menyampaikan salam versi Islam.
Orang Islam juga tidak akan mempersoalkan kalau orang Hindu menyampaikan versi Hindu.
Nah, oleh karena itu bagi saya kalau kita ingin negeri aman, tentram dan damai ya.
Dan tidak terganggu dan terusik oleh masalah salam.
ya kita hentikan saja salam lintas

Dan kita pakai serta kita pergunakan salam yang tidak mengundang kegaduhan.
Yaitu salam yang disampaikan oleh yang beri salam sesuai dengan agama dan kepercayaannya.
Kalau tidak ada orang yang menyampaikan salam sesuai dengan agama dan kepercayaan, tidak akan ada yang persoalkan.
Oke, yang saya tangkap nadanya dari MUI Pusat artinya setuju dengan pernyataan dari MUI Jatim bahwa pejabat jangan mencampur ucapan salam yang dilakukan ketika berpidato begitu ya.
Tapi Pak Anwar tadi menyebutkan agar tidak adanya keresahan, agar tidak adanya kegaduhan ketika pejabat publik mencampur campur ucapan salam.
Selama ini memang ada kegaduhan atau ada protes dari masyarakat mengenai campurnya ucapan salam ini?
Kalau nggak gaduh, Mbak nggak akan wawancarai saya.
Kalau nggak gaduh dan tidak ramai, Mbak pasti tidak akan wawancarai saya.
Yang gaduh itu pernyataan MUI Jatim karena pejabat tidak boleh mencampur ucapan salam.
Yang saya tanya adalah selama ini memang pernah ada yang protes karena pejabat mengucapkan ucapan salam mencampur-campur termasuk dengan presiden?
Ya kalau nggak protes ngapain kami MUI Jawa Timur mengeluarkan himbauan kalau nggak gaduh.
Kalau tenang-tenang saja, damai-damai saja, untuk apa?
Ini kan ada persoalan. Apa persoalannya? Ada dilema teologis di situ.
Orang Islam tidak boleh berdoa kepada selain Allah.
Nah, sekarang orang Islam berdoa kepada Tuhan.
Selain Allah. Itu terlarang dalam agama.
Tugas MUI adalah menjaga umat.
Di antaranya adalah menjaga akidah umat.
Jangan sampai akidah umat rusak gara-gara salam ini.
Itu wajib bukunya bagi MUI untuk mengingatkan.
Masalah tidak mau diikuti itu urusan masing-masing.
Tapi MUI harus bisa melaksanakan tugas dan fungsinya.
Apa tugasnya Presiden MUI?
Menjaga akidah umat, menasihati umat.
Ini salah, ini benar.
Jangan ditempuh jalan yang salah.
Tempuhlah jalan yang benar.
MUI menunjukkan mana jalan yang benar.
Lalu kalau seandainya para pejabat masih mau menempuh jalan yang salah, ya silakan, itu apa.
Cuma akan menimbulkan kontroversi.
Dan Wamenag tadi pagi sudah memberikan pernyataan ya untuk menghentikan polemik ini.
Polemik ini. Timbul pertanyaan pada diri saya.
Kalau begitu salam lintas agama bermasalah.
Kalau kita tarik ke belakang, Pak Anwar, kalau kita tarik ke belakang informasi. Baik.
Kalau salam lintas agama bermasalah, apakah akan terus di situ?
Kalau menurut saya, jangan pilih jalan yang akan menimbulkan kegaduhan.
Pilih jalan yang tidak gaduh.
Jalan tidak gaduh itu adalah si pembicara menyampaikan salam dalam ajaran agamanya.
Dan sesuai dengan keyakinannya.
Dan kalau seandainya akan ditambah, tambahlah dengan kata-kata yang netral.
Contoh tadi saya dengar sekilas ya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat malam kan.
Itu kan tidak bermasalah itu.
Misalkan orang Islam mengucapkan salam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi. Tidak masalah.
Selamat siang, tidak masalah.
Tapi informasi yang didapatkan MUI Pusat, siapa yang protes di wilayah Jawa Timur mengenai ucapan salam ini?
Kalau informasi yang didapatkan dari MUI Pusat, ketika MUI Jatim mengeluarkan pernyataan ini, siapa yang protes dengan adanya campuran ucapan salam?
Umat Islam protes, MUI protes itu. MUI itu.
Tugasnya menjaga akidah umat.
Jangan sampai akidah umat itu rusak.
Makanya MUI Jawa Timur mengingatkan, menghimbau, jangan ini, jangan salah ini.
Lalu kalau saya mau ditempuh juga.
Ya silakan, tapi akan gaduh.
Mau nggak negeri ini gaduh?
Saya tanya, mau nggak negeri ini gaduh?
Tidak mau kan?
Kalau tidak mau negeri yang gaduh, mengapa diambil juga jalan yang gaduh itu?
Itu yang jadi masalah.
Oleh karena bagi saya ya, yang namanya pemerintah itu jangan buat gaduh.
Harusnya pemerintah tidak membuat gaduh ya.
Harusnya pemerintah tidak membuat gaduh ya.
Iya, ini pemerintah buat gaduh.
Oke, Pak Anwar, kalau kita melihat ucapan-ucapan salam, mencampurkan ucapan salam yang dilakukan oleh Presiden.
Atau mungkin ada kalau kita berbicara soal acara begitu.
Misalnya pemimpinnya non muslim, kemudian ada senior muslim yang hadir di situ.
Ini sebagai nilai toleransi apakah tidak juga diatur dalam agama?
Nah, toleransi itu kalau seandainya ada perbedaan.
Kalau nggak ada perbedaan, apa pula urgensi toleransi itu?
Saya sebagai seorang Muslim menyampaikan salam versi Islam diterima oleh orang non-Islam.
Teman saya seorang Buddhis menyampaikan salam secara Buddhis, ya saya terima itu.
Tapi misalnya diseragamkan, itu namanya bukan toleransi, itu radikalisme itu.
Negara melakukan tindakan radikalisme itu.
Sementara pemerintah anti radikalisme.
Pemerintah anti radikalisme, tapi pemerintah melakukan radikalisme.
Kan aneh itu, paradoks itu.
Oleh karena itu bagi saya ya, pemerintah itu tugasnya adalah menciptakan keamanan, ketertiban, dan kedamaian di tengah masyarakat.
Pilihlah salam yang tidak akan menimbulkan kontroversi.
Pilihlah salam yang tidak menimbulkan kegaduhan.
Mana si pembicara menyampaikan salamnya sesuai dengan agama dan keyakinannya.
Kalau seandainya dia tambah, dia tambah dengan pilihan kata, pilihan kalimat yang netral.
Tapi artinya tidak diwajibkan kepada para pejabat publik atau pejabat negara untuk tidak mengucapkan salam ataupun ingin mencampurkan ucapan salam ya.
Ini kembali kepada pribadinya masing-masing ya.
Kita lihat mungkin beberapa minggu ke depan atau beberapa hari ke depan apakah pernyataan ini akan semakin banyak dibicarakan oleh masyarakat.
Pak Anwar Abbas, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.